Quorum, datang, ketok, selesai. Berarti pengembang bisa punya IMB, punya semua beres. Tapi yang kedua, deadlock. Karena gara-gara ada saya tulis gila tadi. Yang kedua, cuma yang belum beres adalah ayat pasal tentang kontribusi tambahan. Pemda ingin ada kewajiban, ada kontribusi tambahan.
Balegda inginnya ada kewajiban hanya kontribusi.
Nah ini berbeda, melanggar Kepres dan melanggar Perda itu sendiri di nomor 8 tahun.
Tadi selain saksi tadi kan mendapat laporan dari Ibu Tuti dan Pak Saifullah ya.
Mengenai masukan dari Balegda itu.
Tadi saksi mengatakan ada masukan dari Ketua Balegda Pak Muhammad Taufik.
Yang saksi ketahui, apakah terdakwa ini, terdakwa Muhammad Sanusi.
Itu juga pernah dari penyampaian Ibu Tuti juga terdakwa juga pernah memberikan saran yang.
Ibu Tuti tidak pernah nyinggung terdakwa.
Terdakwa saya kenal baik, dulu masih sering ketemu, juga tidak pernah bilang sama saya.
Tidak pernah bilang mengenai masukan itu.
Yang saya dengar malah waktu kasus saudara Arisman.
Di teleponnya, saya juga kaget waktu dipaparkan pembicaraan teleponnya.
Di sini, di sidang sini juga saya baru tahu.
Tadi terkait tadi saksi mengatakan Pak Suni ya, Pak Suni Tanuwijaya ya.
Coba saksi jelaskan sebenarnya Pak Soni tadi kan sebagai staf saksi ya, staf gubernur ya.
Pada saat itu.
Atas rekomendasi siapa?
Sebetulnya lebih cocok nih teman diskusi politik ya.
Saya kenal ini dari CSIS sebetulnya.
Dari tahun 2010 kalau salah ya.
Saya diundang jadi pembicara di Amerika waktu itu.
Saya masih DPR RI.
Di situ pertama kali saya kenal karena dia sedang mau menyelesaikan PhD-nya di Amerika.
Jadi dia minta.
Saya ke Amerika untuk bicara, pulang.
Lalu saya sampaikan saya mau jadi gubernur DKI.
Nah, di situlah dia mulai mengikut saya.
Tapi tidak gaji, saya nggak bisa gaji.
Saya bilang. Nah, jadi menurut saya semua tentang politik kita kaji bersama.
Dia ada survei sampai saya naik jadi gubernur.
Jadi orang suka mengatakan ya staff saya.
Kalau staf harus gaji sebetulnya.
Nah, kita lebih cenderung itu.
Coba saya tadi menjelaskan ya mengenai tugas dari Pak Suni ya.
Untuk diskusi masalah politik kan.
Karena latar belakang dari Pak Suni ini memang dari CSIS tadi ya.
Urusan mengenai.
Mengenai reklamasi ya.
Baik itu urusan mengenai draft raperda.
Atau urusan mengenai koordinasi dengan para pengembang kawasan reklamasi.
Apakah saksi juga pernah menugaskan kepada Pak Suni? Tidak pernah.
Teknisnya semua ada di Ibu Tuti maupun di Pak Sekda.
Atau apakah saksi.
Kalau saya tidak perlu melalui dia juga, Pak.
Karena saya hampir semua pengembang.
Kenal Pak saya Pak.
Saudara Arisman tinggal satu komplek dengan saya.
Pak Aguan juga kadang saya datang ketemu, makan.
Dari dulu kenal.
Di mana rumahnya?
Di Pantai Indah Kapuk.
Kita tinggalnya satu komplek-komplek, Pak.
Dari tinggal di Pluit.
Ibunya meninggal juga gereja saya yang urus.
Saya berenang juga sama abangnya.
Hampir seminggu 5 kali.
Dari saya belum jadi bupati.
Saya hampir semua kenal, Pak, pengembang.
Karena lingkungan tinggalnya memang di Pluit, Pak, semua, Pak.
Kecil kan kita ada acara apa kenal.
Tadi kan saksi tidak pernah menugaskan ya.
Tetapi apakah dari Pak Suni ini pernah menyampaikan?
Pernah menyampaikan kepada saksi selaku gubernur.
Masukan masukan dari pihak pengembang reklamasi.
Kalau soal kontribusi.
Izin nggak pernah campur.
Tapi kalau ada izin yang terlambat.
Pelayanan di PTSP terlambat.
Karena ini bagian dari politik.
Kami tidak ingin ease of doing business di Jakarta itu terhambat.
Jadi kalau ada pengusaha yang keberatan.
Kita ada timnya.
Saya punya tim banyak.
Yang kita gaji banyak.
Bukan cuma saudara Suni.
Untuk perizinan ada.
Saya pernah marah sama dia.
Waktu dia menyampaikan dari Apindo.
Waktu kenaikan UMP.
Nah, sejak itu saya kira saudara Suni sama saya sudah tidak berani lagi.
Saya sudah pernah mau usir dulu.
Karena dia menyampaikan Apindo keberatan.
Dengan gaji UMP yang saya tetapkan.
Lalu mengatur waktu itu Pak Sofyan Wanandi.
Waktu itu datang.
Saya berantem ribut sama Sofjan Wanandi.
Saya ingatkan Sony.
Saya tidak mau lagi kebijakan saya.
Anda ajak pengusaha datang ketemu saya.
Untuk kasus UMP.
Karena memang dia mungkin karena di CSIS dekat sama Pak Sofyan Wanandi dulu.
Untuk menentukan UMP.
Putusan saya nggak bisa diganggu gugat.
Saya kira staff saya begitu banyak.
Nggak ada ruangan kerja.
Semua anak magang satu ruangan.
Dengan saya.
Ada kesempatan cerita berdua untuk ngobrol.
Saksi tadi menjelaskan kenal dengan beberapa pengembang reklamasi ya.
Termasuk tadi Pak Arisman Wijaya.
Iya kan, tadi saksi bilang satu komplek ya.
Kemudian Pak Aguan.
Pak Aguan ini dia sebagai pemilik perusahaan atau perusahaan apa?
Kayak Kapuk Niaga Indah, semua yang A, B, C, D itu punya beliau.
Termasuk sekarang pulau yang sudah selesai reklamasi hanya punya beliau.
Makanya beliau nggak bisa teruskan.
Nggak bisa ada IMB sekarang.
Nggak ada UDGL segala macam.
Pada saat pertemuan saksi ya.
Dengan para pengembang reklamasi.
Di antaranya tadi dengan Pak Aris Manujaya.
Kemudian tadi Pak Sugianto Kusuma alias Aguan ya.
Apakah pernah dari pengembang itu?
Menyampaikan mengenai atau membahas seputar reklamasi ini atau kontribusi tambahan?
Ya, waktu ketemu pribadi nggak pernah bahas.
Saya bikin resmi ketemu, Pak.
Itu di Pantai Mutiara Sport Club.
Yang 14 Februari.
Yang sudah dijelaskan saksi awal tadi ya.
Jadi saya sampaikan di situ.
Mereka di situ sampaikan 1 sampai 2 juta per meter, saya tolak.
Jadi kalau saya urusan kerjaan, justru saya menyayangkan pengusaha depan saya nggak pernah ngeluh kok.
Makanya saya agak marah kejadian seperti ini.
Kalau kita duga-duga saya marah betul.
Pura-pura, ini kan namanya mau nusuk saya dari belakang, saya bilang.
Kalau betul ya asumsi kita seperti itu.
Terhadap semua pulau-pulau reklamasi itu ya.
Apakah di atas pulau reklamasi itu?
Sudah ada bangunan yang telah didirikan?
Yang punya Agung Sedayu dia tancap saja Pak bangun Pak. Karena
Itu di pulau apa yang saksi ketahui?
Saya lupa Pulau C atau apa ya.
Huruf C kali, Pak.
Ya, kenapa mereka lakukan seperti itu?
Karena ada peraturan Pemda juga.
Bahwa kalau Anda membangun di perencanaan lokasi yang benar.
Dan tanpa IMB itu hanya dikenakan denda.
Nah, sekarang denda kekecilan.
Saya lagi minta draft denda pergub yang baru belum keluar-keluar, Pak.
Saya takut sekali pergub itu begitu.
Saya ingin keluarkan satu pergub.
Kalau orang membangun rumah tanpa IMB.
Maka dendanya itu bayar setengah nilai tanahnya.
Baru kapok mereka, saya bilang.
Kalau kekecilan semua orang berani bangun dulu.
Coba kalau setengah tanahnya harus disita buat Pemda DKI.
Dendanya seperti itu.
Baru kita bisa tegas.
Sampai hari ini nggak keluar pergubnya.
Terhadap bangunan yang tadi sudah berdiri ya.
Dan memang belum ada IMB-nya.
Apakah pada saat ini terhadap bangunan?
Kami udah segel semua. Segel ya. Segel.
Kemudian sedikit lagi, satu lagi dari saya untuk saksi ya.
Tadi saksi mengatakan.
Itu berdasarkan kajian dari Ibu Vera tadi siapa?
Ada pengalaman dividen dari reklamasi Ancol Barat.
Apakah itu memang hasil kajian dari
Hitung, Pak.
Ada hitungan rumusnya.
Sepanjang tahun itu.
NJOP-nya berapa?
Lalu di situlah dapat rumus.
Ada hitungannya, Pak.
Ada rumusnya, Pak.
Itu Ibu Vera yang tahu.
Ada formulanya dipaparkan ke saya.
Ada formula berdasarkan kajian dari.
Lalu diambil beberapa contoh NJOP yang ada.
Ibu Vera dengan formulanya tadi.
Kemudian untuk saksi berikutnya.
Mungkin untuk Pak Ahok dulu ya.
Dari saya cukup yang mulia.
mungkin dari rekan rekan lain
Saudara saksi ya.
Sebelumnya apakah saksi mengetahui PT Agung Podomoro Land?
Itu presiden direkturnya siapa?
Apakah saksi mengetahui anak perusahaan dari PT Agung Podomoro Land yang mempunyai izin pelaksanaan reklamasi?
Kemudian baru tahu, Pak.
PT Samudra Muara Wisesa.
Kemudian yang kedua PT Kartika Jalagri Pekci.
Kemudian selama proses pelaksanaan reklamasi ini, apakah saksi mengetahui istilah yang namanya paguyuban pengembang?
Mereka menamakan sebetulnya mereka istilahnya kali Pak ya.
Karena waktu kami kumpul, waktu mereka kumpul itu di Pantai Mutiara.
Saya dengar waktu itu memang mereka pakai istilah-istilah paguyuban gitu loh.
Istilah, tapi nggak ada suratnya itu, Pak.
Cuma waktu kumpul bersama.
Nah, pada saat melakukan pertemuan-pertemuan ya, baik secara resmi ataupun mungkin yang diundang dari pihak Balegda.
Apakah saksi mengetahui siapa saja yang sering mewakili dari paguyuban pengembang?
Saya tidak tahu, Pak.
Kemudian pada saat saksi menjabat selaku wakil gubernur, saksi pernah ditunjuk dua kali sebagai PLT.
Di BAP saksi ada menjelaskan di BAP poin 6 pada tanggal 1 Juni 2014 sampai dengan 23 Juli 2014.
Ya mungkin ya Pak.
Nah, apakah pada saat itu saksi benar ada mengeluarkan perpanjangan persetujuan prinsip untuk beberapa perusahaan?
Seingat saya ada, Pak, kita memang ada keluarkan.
Tapi melalui perjanjian dulu, Pak, ada perjanjian kewajiban mereka.
Enggak, saya hanya menanyakan perusahaan tersebut.
Apakah saksi bisa menyebutkan nama perusahaan tersebut?
Jakarta Propertindo, Pak.
Itu untuk izin reklamasi pulau apa?
Lalu Muara Wisesa Samudra Pulau G.
Lalu ada Pulau H, Taman Harapan Indah.
Apakah Pulau I juga ada?
itu sudah dua ribu lima belas pak
Apakah Pulau I juga ada? PT Jaladri Kartika Pakci.
Pulau I juga ada.
Ini semua SK ini saudara tanda tangani pada tanggal 10 Juni 2014.

Kalau 2014 itu Desember Pak, Muara Wisesa Pak.
Baik, kemudian saya lanjutkan pertanyaan.
Apakah sebelum menandatangani perpanjangan persetujuan prinsip ini, saksi ada melihat atau mempelajari dokumen-dokumen yang dilampirkan pada saat pengajuan?
Iya, justru di situlah kami membuat perjanjian untuk kontribusi tambahan.
Itu dokumen apa saja yang dilampirkan?

Teknis mesti tanya kepada Asbang itu, Pak.
Itu dokumen teknis ya?
Karena prinsip kami sudah ada izin, dia perpanjang, saya hanya butuh ada kepastian kontribusi tambahan sebetulnya.
Sebelum menandatangani surat tersebut, apakah surat-surat persetujuan prinsip dan pelaksanaan prinsip sebelumnya, saksi sudah pernah melihat surat dokumen tersebut?
Karena biasa kalau teknis, saya rapat semua rapim kan terbuka, Pak. Bisa dinonton di YouTube.
Waktu memutuskan izin semua itu bisa dinonton di YouTube lengkap.
Nah, itu dokumen yang saksi tanda tangan ini diajukan oleh Bapeda atau Tata Ruang?
Saya tidak ingat, Pak. Di situ parafnya ada, Pak. Biasanya itu udah paraf terakhir, wagub. Kalau nggak ada wagub, sekda, ada asisten pembangunan, saya paraf tanda tangan.
Baik. Saksi mulai menjabat selaku PLT Gubernur pada tanggal 1 Juni 2014.
Kemudian pada tanggal 10 Juni, saksi sudah menandatangani.
Surat perpanjangan persetujuan prinsip reklamasi untuk beberapa pulau yang saksi sebutkan tadi.
Nah, pertanyaan saya, mengapa bisa begitu cepat gitu saksi menandatanganinya? Mengapa tidak menunggu gubernur? Mengapa dalam waktu 10 hari saksi sudah bisa menandatangani?
Memang gubernur kan sudah menyerahkan pada saya.
Iya, karena gubernur kan sudah capres, sudah tinggal tunggu mau pelantikan nanti.
Jadi pada waktu itu memang saksi yang menandatangani?
Kan memang semua saya laporkan juga sejak tahun.
2012. Setelah itu saksi melaporkan kepada Pak Gubernur. Iya, setelah.
2012 kan sudah saya sejak itu laporkan.
Baik. Kemudian pada tanggal 23 Desember 2014, saksi juga ada mengeluarkan pemberian izin pelaksanaan reklamasi Pulau G untuk PT Muara Wisesa Samudra.
Dalam surat persetujuan tersebut, di pertimbangan yang saksi tanda tangani, di situ ada.
Pertimbangan kedua yang menyebutkan bahwasanya PT Muara Wisesa Samudra akan dikenakan kewajiban kontribusi dan kontribusi tambahan.
Nah, pemahaman saksi dari yang saya sebutkan tadi itu bisa saksi jelaskan. Yang apa yang dimaksud dengan kewajiban, kontribusi?
Kewajiban itu standar, fasum fasos, marka jalan, hijau itu 40%.
Nah, kontribusi tambahan sesuai dengan Kepres termasuk Perda 8 tahun 2095 yang untuk membantu menyelesaikan daratan Pantura.
Yang nilainya akan ditentukan kemudian menurut pelaksanaan keuntungan usaha.
Tiga itu Pak, ya bedanya.
Kemudian tentang pelaksanaan reklamasi apa yang saksi pahami?
Reklamasi ya mereka sesuai dengan peraturan yang ada, sesuai kepres dengan sesuai bentuk pulau.
Dia menimbun laut menjadikan daratan, seperti dilakukan di Ancol Barat dan Ancol Timur.
Jadi reklamasi Jakarta itu sudah pernah dilakukan di KBN, Kawasan Berikat Nusantara, Muara Karang, Pantai Indah Kapuk, Pluit, itu semua hasil reklamasi.
Kemudian dalam pembahasan Raperda RTRKSP ini, siapa saja yang saksi tunjuk dari pihak eksekutif untuk mewakili eksekutif rapat dengan Balegda melakukan
Biasanya itu Pak Sekda, Bapeda, Ibu Tuti, ada Asbang, Pak Gamal, juga Ibu Vera.
Apakah itu dituangkan dalam bentuk SK, surat perintah atau bagaimana? Atau terkait dengan dinas terkait gitu, sesuai dengan rapat daerah?
Saya tidak, tapi secara peraturan memang sekda yang mimpin, Pak, kalau ketua ya.
Kemudian apakah saksi mengetahui siapa saja dari pihak Balegda?
Saya hanya tahu laporannya Pak Taufik saja, Pak.
Terakhir sekali saya dengar di berita Pak Sanusi masuk menjadi Balegda.
Kemudian tadi saksi mengatakan bahwa Ibu Tuti, Pak Sekda, Pak Gamal itu selalu melaporkan ya setiap ada pembahasan dengan pihak Balegda.
Kalau terjadi deadlock, Pak.
Kalau yang teknis yang lain enggak.
Nah, selain yang saya sebutkan tadi.
Apakah mereka juga ada melaporkan permasalahan-permasalahan lain yang diusulkan oleh pihak Balegda dengan pihak eksekutif?
Kalau yang CNN Indonesia Breaking News.